LPS atau Lembaga Penjamin Simpanan.
Lakukan sosialisasi dan forum group discussion.
Kepada Mahkamah Agung dan jajaran hakim.
Di wilayah hukum Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Untuk memberikan pemahaman kepada para penegak hukum.
Tentang tugas dan wewenang LPS.
Mahkamah Agung pun menyambut baik kegiatan ini.
Dan berjanji tidak akan ada intervensi penegakan hukum.
Pasalnya, ini merupakan pertemuan antar lembaga.
Di kota-kota mana-mana saja, tidak saya lupa.
Ini yang ketujuh kita lakukan di sini.
Baik bagi LPS sendiri.
Apa regulasi-regulasi yang ada.
Baik regulasi dalam bentuk.
Dan peraturan-peraturan yang dikeluarkan oleh LPS sendiri.
Jadi kita hakim ini bisa paham betul.
Dan sebaliknya LPS juga bisa mengetahui.
Apa saja produk-produk yang sudah kita lahirkan.
Untuk memberikan kemudahan para pencari keadilan ini.
Pertama ada memang ini menjadi tugas kita ya.
Untuk selalu memberikan sosialisasi.
Kepada masyarakat, ke aparat penegak hukum.
Dan juga sekarang saat ini kepada Mahkamah Agung.
Karena apa? Kita kan diatur di Undang-Undang 24 tahun 2004.
Omnibus Law terkait dengan sektor jasa keuangan.
Yang tentunya sangat perlu dipahami oleh semua pihak.
Agung dan juga Pengadilan Tinggi.
Yang dirubah dengan Undang 4 2023.
Salah satu tujuan kita adalah menjamin dana masyarakat.
Maupun yang ada di industri asuransi kan.
Nah, dalam konteks ini yang terkait dengan simpanan nasabah adalah
Ya, masyarakat tidak perlu khawatir.
Terkait dengan simpanan yang ada di nasabah.
Nah, itulah pentingnya kita melakukan sosialisasi juga kepada masyarakat.
Kegiatan sosialisasi ini merupakan kali ketujuh yang dilakukan LPS bersama MA.
Diharapkan adanya kesepahaman hukum antara MA dan LPS.
Jika melakukan transaksi atau pinjaman dengan bank,
Karena adanya jaminan dari LPS.